Setelah lebih dari 2 bulan ditutup untuk umum, Masjid Agung Al-Barkah Kota Bekasi Jumat 29 Mei 2020 esok.
Berencana kembali menggelar ibadah sholat Jumat berjamaah.
Hal ini disampaikan Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi saat mendampingi Presiden Jokowi meninjau kesiapan kenormalan baru di pusat perniagaan Selasa lalu.
Sejumlah persiapan dilakukan oleh pengurus Masjid Agung Al-Barkah Kota Bekasi.
Di antaranya menyiapkan sejumlah bilik disinfektan, membersihkan secara menyeluruh area masjid,
Dan mengkoordinasikan protokol kesehatan yang akan diterapkan pada pelaksanaan ibadah sholat Jumat berjamaah.
Nantinya akses pintu masuk dan keluar masjid akan dibatasi sehingga para jamaah yang akan beribadah dapat lebih terkontrol dengan terlebih dahulu dicek suhu badan serta diwajibkan menggunakan masker.
Jemaah juga diwajibkan membawa alas sholat masing.
Masing untuk mencegah penyebaran virus COVID-19 di ruang publik.